Makasih ya, Kak. Makasih. Aku nggak pernah ngeliat emas sebesar ini.

Emang iya, Bu. Wah, kita bisa jadi kaya, Bu. Wah, emas semua.
Kamu emang hebat. Kamu emang hebat. Bapak senang saya. Bapak bangga sama kamu. Bu, kenapa, Pak? Aduh, Bapak kenapa? Aduh. Aduh, nggak tahu, Bu. Aduh. Ayo cepat kembalikan bapakmu seperti semula. Nggak bisa, Bu. Mindes nggak dikasih tahu caranya. Aduh, gimana nih, Bu? Kalau begitu bapakmu akan seperti itu selamanya. Aduh, Bu. Pak. Pak. Alhamdulillah, juragan kecil udah pulang. Jangan, jangan, jangan, jangan. Mang, nggak usah peluk saya. Maafkan saya,
Juragan. Mamang memang nggak sopan, nggak sopan, nggak sopan, nggak sopan. Begitu, Mang. Untuk sementara ini kita belum boleh bersentuhan. Kenapa? Soalnya apa pun yang saya sentuh akan berubah jadi... Jadi apa? Jadi apa? Jadi apa? Emas. Emas? Emas. Juragan kecil jangan bercanda sama Mamang. Ini pasti main-main.

Jadi orang kaya.
Ya udah, ambil aja batunya. Jadi orang.
Asik, asik, asik.
Aku nggak pernah ngeliat emas sebesar ini. Jadi orang kaya. Kaya. Kaya. Kaya.
Ada orang kabur.